Polda Bali menggelar tes rapid antigen gratis untuk masyarakat dan wisatawan di Kuta Bali.
Pelaksanaan tes massal pada Sabtu sore kemarin juga ditinjau langsung oleh Kakor Lantas Polri.
Untuk menghindari penyebaran COVID-19 di objek wisata.
Kepolisian Bali menggelar rapid test antigen gratis di kawasan Pantai Kuta, Bali.
Rapid test gratis ini menyasar 200 orang per hari selama pelaksanaan operasi Lilin Agung di Bali hingga 4 Januari mendatang.
Dipilihnya objek wisata sebagai lokasi rapid test antigen gratis ini.
Karena jumlah kunjungan wisatawan yang datang ke Bali cukup banyak.
Polda Bali juga telah berkoordinasi dengan pihak rumah sakit penanganan COVID-19.
Jika ada pengunjung yang positif atau reaktif.
Tujuannya apa? Daerah sini adalah daerah kerumunan, daerah konsentrasi orang wisata dan belanja. Oleh karena itu, di titik ini oleh Polda Bali dibuka swab antigen gratis. Ternyata permintaan juga banyak tadi, ya. Dan banyak kesadaran mereka untuk memeriksakan dirinya. Berapa dan batas?
Untuk masalah.
Hari ini kita layani.